3 bulan belum menerima gaji, puluhan karyawan kebun kelapa sawit PT Palma 1.
Rabu pagi menggelar aksi di depan kantor Komisi Pemberantasan Korupsi.
Mereka menuntut Ketua KPK membuka rekening perusahaan untuk pembayaran upah karyawan.
Dalam aksinya mereka melakukan aksi teatrikal menggunakan topeng Komisioner KPK Laode M. Syarif.
Sedang menggandeng para tersangka korupsi.
Massa menuntut Laode membuka rekening PT Palma I untuk membayar upah karyawan.
Sebelumnya rekening perusahaan itu diblokir bersamaan dengan penetapan tersangka.
Direktur Utama PT Palma I Fadlan Arisandi terkait kasus korupsi alih fungsi hutan.
Aksi damai tuntutan kami kepada KPK.
Sudah keenam kali kami datang kemari untuk meminta keadilan kepada KPK.
Supaya pemblokiran rekening Palma 1 dibuka.
Tapi sampai sekarang tidak ada jawaban dari KPK.
Untuk itu kami langsung.
Tanya kepada Pak Laudi.
Karena Bapak Laode lah yang mengumumkan PT Palma 1 ini menjadi tersangka di tahun 2019.